Informasi dari Ekonom Universitas Indonesia Faisal Basri yang dihadirkan sebagai ahli dari pemohon Anies Muhaimin.
Yang menyebut ada tiga menteri yang dinilai paling vulgar dalam memolitisasi atau memolitisasi bantuan sosial pada Pilpres 2024.
Saat memberikan keterangan sebagai ahli di sidang ketiga PHPU Pilpres 2024.
Ekonom Faisal Basri menilai Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto.
Menteri Investasi Bahlil Lahadalia, dan Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan.
Paling vulgar dalam memonetisasi bansos pada pemilihan presiden 2024.
Menurut Faisal, ketiga menteri tersebut aktif mendemonstrasikan bahwa bansos berasal dari Presiden Joko Widodo.
Di Indonesia tidak hanya gelontoran uang, tapi juga mobilisasi pejabat.
Sampai ke level bawah.
Ini yang saya tunjukkan misalnya Airlangga Hartarto, ya, yang mengatakan ini sumbangan Pak Jokowi.
Karena itu harus berterima kasih kepada Pak Jokowi dengan cara memilih yang didukung Pak Jokowi.
Ini loh yang ngasih secara demonstratif.
Maka di Erlangga Hartarto misalnya.
Tapi yang paling vulgar itu ya Airlangga Hartarto, Bahlil, dan Zulkifli.
Menanggapi keterangan ahli Faisal Basri yang dihadirkan pemohon Anies Muhaimin dalam sidang PHPU Pilpres 2024.
Menteri Investasi Kepala BKPM Bahlil Lahadalia membantah jika dirinya mepolitisasi bansos.
Bahlil menegaskan dirinya tidak pernah membagi-bagikan bansos.
Menurutnya, hal tersebut bukan kewenangannya sebagai
Menteri Investasi, Kepala BKPM.
Terserah aja lah mereka sebut apa, yang jelas Menteri Investasi tidak pernah bagi bansos dan bukan domain juga mengurus bansos, mengurus investasi.